Sapi milik Muhdi Ansori, peternak di Desa Pucangan,
Kecamatan Montong, Kabupaten Tuban, Jawa Timur, positif terjangkit PMK.
Sapi ini nampak lemas dan enggan berdiri karena kuku kaki terluka.
Selain itu, air liur terus keluar dari mulut.
Sehingga membuat sapi tidak nafsu makan sama sekali.
Di kandang ini terdapat 31 ekor sapi dewasa yang seluruhnya telah terjangkit PMK.
Keterlambatan penanganan membuat seluruh sapi penghuni kandang tertular hanya dalam hitungan hari.
Peternak kemudian memotong paksa dua sapinya dan menjual daging serta bagian tubuh yang dianggap aman untuk dikonsumsi manusia.
Namun demikian, mereka harus menanggung kerugian hingga 60%.
Ada yang dipotong paksa 2 ekor. 2 ekor ya. Iya. Terus yang dijual?
Yang dijual 6 ekor.
Masih laku berapa itu? Apa turun harganya?
Yang dipotong paksa itu rugi kira-kira 60%.
Sama yang masih ketolong dijual paksa itu ruginya 20%.
Wabah penyakit mulut dan kuku yang menyerang hewan ternak di Lumajang, Jawa Timur kian mengkhawatirkan.
Wakil Bupati Lumajang Indah Amperawati Selasa siang menyebut,
Sebanyak 3.000 ekor sapi di Lumajang, Jawa Timur.
Penyakit mulut dan kuku.
17 ekor sapi di antaranya telah mati.
Menurutnya, keterbatasan tenaga kesehatan hewan dan obat-obatan.
Menjadi kendala penanganan wabah penyakit mulut dan kuku di Kabupaten Lumajang.
Kemarin masih di atas 3.000 untuk yang sakit.
Itu hanya untuk sapi ya, belum kambing, belum kerbau.
Tapi kambing sama kerbau kan jumlahnya tidak signifikan.
Yang paling besar ya sapi.
Sementara itu, warga Ngawi, Jawa Timur digemparkan dengan temuan bangkai seekor sapi di aliran Sungai Bengawan Solo.
Tepatnya di Kelurahan Klampisan, Kecamatan Ngawi Kota.
Bangkai sapi diperkirakan sudah dibuang sejak beberapa hari lalu karena kondisinya sudah mulai membusuk.
Warga khawatir jika bangkai sapi yang dibuang di aliran Sungai Bengawan Solo ini merupakan sapi yang tertular penyakit mulut dan kuku.
Mereka juga menyayangkan meski bangkai sapi ini sudah 2 hari ditemukan.
Namun belum ada tindak lanjut dari dinas terkait.
Tim Liputan CNN Indonesia.